Ya lu makin keker aja. Gua demen tendangan lu kemarin waktu diadu.
Ini baru namanya ayam gua. Nggak sia-sia, nggak sia-sia. Aduh, Neng, Neng, Neng, ntar dia sakit, jangan, Neng, jangan, jangan. Mau gue potong, kenapa lo? Ha? Mau gue potong? Neng, itu gua dapat.
Dari gunung itu jangan. Itu bawa rezeki jangan dia apa-apain. Eh denger ya, gue kagak percaya sama gitu-gituan. Yang jelas yang namanya rezeki itu kudu dicari. Terus seberapa parah?
Kondisi umi saya, dok? Saat ini sedang tahap uji lab dan tes lainnya.
Tapi lihat dari gejala Ibu, sepertinya sudah memasuki stadium.
Ya Allah. Gimana, Rum? Sakit Umi itu apa, Rum? Umi sekarang lagi diperiksa lagi sama dokter.
Umi kena kanker serviks, Bah. Kanker.
Rum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Wah, berisik amat sih ah.
Rom, bukain pintu toh.
Pada ke mana sih, sepi amat di rumah?
Buka pintu gue juga. Iya.
Minta sumbangan aja galak banget sih.
Aduh, ganggu orang tidur aja.
Gimana nih Bang Mahmud? Udah siang begini.
Toko belum buka.
Ya ilah, tinggal buka toko doang.
Ya lu buka aja, Kom.
Tapi kuncinya dipegang sama Bu Haji sama Pak Haji, Bang Mahmud.
Gak ada orang kayaknya, Kong.
Kokom kerjanya gimana dong, Bang Mahmud?
Udah libur aja, libur, libur. Libur.
Beneran nih Bang Mahmud?
Iya, gue yang tanggung jawab.
Asik, berarti Kokom bisa pulang nih, Bang Mahmud. Iya.
Makasih ya, Kokom permisi dulu, Bang Mahmud.
Untung bukan selera gue.
Kalau selera gue suruh bikin kopi tuh.
Umi lagi nyatet pengeluaran selama Abi umroh.
Umi harus cari uang.
Penghasilan lagi.
Karena uang yang ditinggalin Abi udah mau habis.
Terus bagaimana, Mi?
Farid kuliah sambil bekerja.
Gak perlu, Farid.
Biar Umi pikirin gimana caranya.
Umi mau buat kue aja.
Umi mau taruh di warung-warung sekitar sini.
Bagaimana nanti kalau Farid sebarin selayarnya?
Kan sebentar lagi bulan puasa, Mi.
Amin ya robbal alamin.
Lu kenapa sih?
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah.
Jauhkanlah kami dari api neraka.
Karena mendengar pertengkaran.
Kerjaannya ribut mulu.
Gak pernah ada tenangnya.
Lama-lama Farid laporin aja ya, Mi.
Ke Pak RT?
Kagak boleh, Farid.
Kita nggak boleh ngurusin rumah tangga orang lain ya.
Udah, kamu kuliah aja.
Udah, nanti kamu telat.
Ya sudah, Farid berangkat dulu ya, Mi.
Gue kasih tau sama lo, jangan ada yang namanya.
Hah?
Gatel-gatel gue nggak peduli.
Enak makan.
ikan asin di rumah ini
Tuh, tau nggak? Bang.
Cukup pakai beli ikan asin sama sayur asem. Nggak peduli. Mau ikan asin sayur asem makan sama sendiri.
Udah gua kasih tau.
Lo istri muda, bukannya.
Mana kayak
Ngatur. Gue suka gue.
Lo kualat lu, kualat. Laki lu.
Syukur makanya jangan banyak baca coba.
Bukan. Pakai nasi bang gue nih. Tuh, tuh, tuh, tuh, nasi.
Gue demen tendangan lu kemarin waktu diadu.
Buah, buah, buah.
Ini baru namanya ayam gua.
Neng, itu gua dapetin dari gunung itu jangan.
Itu bawa rezeki, jangan dia apa-apa.
Eh, denger ya, gue kagak percaya sama gitu-gituan.
Yang jelas yang namanya rezeki itu.
Kudu dicari, lu kudu kerja, bukan gara-gara dipatok.
Ya, Jalu. Aduh.
Kurang ajar lu.
Ayam gua sih lu dibuang begitu aja emang kodok lu.
kalo kenapa kenapa tanggung jawab lo

Kejar tuh ayam lu, Bang, kejar. Awas lu ya, sampai besok lu kagak kasih gua duit belanja. Awas lu, kagak ayam lu, burung-burung lu semua gua makan. Gimana?
Ya.
Kan.
Pokoknya Umi kepengen.
Janin itu gak ada di perut Umi lagi.
Umi punya anak lagi.
Gak mau, cukup.
Cuman Rum aja anak Umi.
Bener, Bah. Umi nggak hamil. Terima kasih ya Allah. Alhamdulillah.
Ah, Abah ditanya mau ngejawab.
Umi, kata dokter.
Atau kanker mulut rahim.
Kenapa Umi jadi parah begitu?
Sekarang Umi mau gimana lagi?
Sabar, Mi.
Apa mungkin gara-gara cincin?
Rumana jadi pergi.
Apa mungkin ya?
Rumana udah nyangka aku benar-benar punya hubungan dengan Rere.
Aku udah membuat Rumana salah paham.
Dia pasti sedih banget.
Aku gak mau buat Rum jadi makin ngejauhin aku.
Aku harus melepas cincin ini.
Makasih ya, Re. Ya.
Baru datang ya?
Sepertinya Rere sudah menaruh hati padaku.
Aku takut hubungan kerja sama aku.
Dengan Rere tidak akan profesional lagi.
Apa sebaiknya aku minta dipindah tugaskan ke cabang?